Jajaran Satuan Narkoba Polres Lombok Utara menemukan puluhan pohon ganja di kebun belakang rumah milik warga Jumat siang.
Kejadian itu berawal saat petugas mendapat laporan masyarakat yang curiga ada tanaman aneh di kebun rumah milik salah satu warga.
Selain menyita barang bukti, petugas menangkap dua orang yang diduga sebagai pemilik pohon ganja ini.
Kini keduanya sedang menjalani pemeriksaan di markas Polres Lombok Utara.